Aku akan segera menceraikan suami aku untuk membuktiin kalau sampai detik ini aku masih sayang dan cinta sama kamu.
Aku akan buktiin itu, Boy.
Ya udah terserah deh.
Mana pacar gelap lo?
Ngaku sama gue, mana orangnya? Biar gue lihat sekarang dan gue aduin ke papi.
Oh my God, Boy, kita bisa ketemu di sini, Boy.
Aku tuh bener-bener senang banget, itu namanya jodoh.
Boy, aku duduk di sini ya nemenin kamu makan.
Ya ampun, Boy.
Mama mana sih?
Kok belum nyampe juga?
Males banget gue ada cewek ini.
Itu gak penting.
Boy, aku peduli sama kamu, aku care sama kamu.
Adriana udah deh.
Gak usah ngebahas soal luka gue.
Kalau gitu kamu mau pesen apa?
Nanti aja deh.
Gue mau nunggu nyokap gue.
Ya ampun, Boy.
Kok bisa barengan gini ya Tante Marisa juga mau ke sini?
Ya udah kalau gitu aku pesenin kamu hot coffee latte.
Kamu masih suka itu kan, Boy?
Aku pesen ya.
Kan tadi gue udah bilang.
Gak apa-apa, aku pesenin. Teret, teret, teret, teret.
Tuh kan bener kata lo, Sin.
Adriana beneran ketemu cowoknya tuh.
Ya iya sih, cuma aduh sayang banget ya dari sini gak kelihatan tuh cowoknya siapa sih?
Mukanya gitu, sini mukanya.
Telepon Reva dulu.
Jangan kenceng-kenceng nelfonnya, oke?
Reva, lo harus tahu gue lagi ngapain.
Ke sini cepetan buruan.
Mel, lo masih di sana kan?
Tungguin ya, gue ke sana sekarang. Oke?
Tunggu, kamu masih pakai baju seragam gak?
Kalau gitu lu ganti dulu.
Di sininya pakai baju seragam.
Gak boleh masuk seragam sekolah maksudnya.
Tapi lu cepetan ya.
Kalau enggak Adriana sama cowoknya keburu pergi. Ah.
Oke. Tungguin ya.
aduh terima kasih
Aduh, terima kasih. Silakan minum, Mbak.
Boy, kamu lihat, ini air putih.
Ini melambangkan cinta kita.
Semakin aku aduk,
Dia semakin berputar, semakin banyak masalah.
Di percintaan kita.
Akhirnya menjadi merah yang manis banget.
Seperti cinta kita, Boy.
Kok kayaknya gue kenal gitu ya cowoknya siapa?
Emang dari sini kelihatan ya?
Bukan gitu.
Keles sama aja.
Cuma kan poster badannya itu.
Mirip-mirip sama siapa gitu kan ya.
Beda banget juga badannya.
Kata siapa mirip Ian?
Enggak keles, masih bagusannya body Ian.
Katanya lagi berantem.
Gue kan ceweknya, suka-suka gue dong.
Dasar dibutakan cinta.
Mending kita sekarang nungguin Reva.
Yaudah deh, yuk.
Aku selalu mikirin kamu, Boy.
Aku begitu sangat sayang dan mencintai kamu.
Dan rasa itu gak akan pernah berubah.
Kamu kok tinggalin aku?
Boy, dengerin aku dulu, Boy.
Boy, kamu jangan gitu dong.
Suatu saat dia akan sadar.
Kalau pilihan mamanya itu benar.
Dan cocok buat dia.
Mama udah sampai mana?
Tadi mama kan mau keluar kantor nih.
Mendadak ada klien datang.
Terus ngebahas sesuatu yang penting.
Jadi mama kayaknya agak telat deh ke sana.
Kamu duduk duduk aja dulu.
Kamu nyantai nyantai aja dulu di sana.
Kamu jangan ke mana mana.
Ya udah, Ma.
Mama yang semangat ya kerjanya.
Kamu kok gitu banget sih?
Aku kangen banget suara kamu.
Aku kangen perhatian dari kamu ke aku.
Aku tahu, Boy.
Aku masih sangat mencintai kamu.
Dan kamu juga masih sangat mencintai aku.
Ya kan rasa itu gak akan pernah berubah kan, Boy?
Kalau rasa itu gak akan pernah berubah.
Lu tuh udah bener-bener sakit jiwa ya.
Lu gak sadar apa?
Kalau lu sekarang udah punya suami.
aduh terlalu banget sih
Untung lo udah dateng ya sekarang ya.
Cepetan lo masuk.
Si Adriana tuh.
Lagi sama cowoknya tuh sebelah sana.
Karena lo gak pakai seragam.
Mendingan lo sekarang langsung capcus masuk ke dalam.
Buruan nih, buruan.
Mendingan gue liat sekarang nih biar lebih dekat. Kayak gini udah deh. Nanti kasih tau kita gimana. Kabarin.
Soalnya gue tuh udah gak tahu harus pakai cara apa lagi.
Biar lo tuh lupain gue.
Kamu dengar baik-baik.
Sampai kapan pun aku gak akan pernah bisa ngelupain kamu.
Sama seperti kamu gak bisa ngelupain aku, Boy.
Cinta kita dari dulu sampai saat ini gak akan pernah berubah.
Dan gak akan pernah berkurang, Boy.
Mendingan lu pulang aja.
Kasian suami lu nunggu di rumah.
Boy.
Aku sekarang ngerti maksud.
Kamu.
Aku.
Akan segera menceraikan suami aku untuk membuktiin kalau sampai detik ini aku masih sayang dan cinta sama kamu.
Aku akan buktiin itu, Boy.
Ya udah terserah deh.
Mana pacar gelap lo?
gak ada yang ngerti
Gue liat sekarang dan gue aduin ke papi.
Sok-sokan gak ngerti.
Lu sendiri ngapain ada di sini, Rafa?
Seharusnya lu gak boleh keluyuran.